Profesor, sebelumnya saya maaf kalau tentang ke.
Saya sama sekali tidak mengistimewakan Keke.
Semua pasien saya perlakukan sama.
Namun saya juga punya skala prioritas.
Mana yang lebih mendesak dan lebih tinggi resikonya.
Jika pertimbangan dokter memang seperti itu.
Saya merasa lega.
Kalau Dokter Orlando kena teguran.
Yang saya khawatirkan adalah kondisi Keke.
Jadi keselamatan Keke.
Jauh lebih utama daripada saya kena teguran.
Tahun.
Darah saya benar-benar bersih, dok.
Saya nggak pernah ngerokok.
Dan yang paling penting, saya nggak pernah nyentuh narkoba.
Tolong ambil darah saya secepat mungkin.
Ini akhirnya ada teman saya, Dok.
Yang mau mendonorkan darahnya?
Terima kasih.
Kalau gitu suster, tolong transfusi darah mereka.
Wajahnya Keke makin pucat.
Badannya juga semakin dingin.
Darah dari teman-teman Keke sudah diambil.
Tapi sekarang kurang satu kantong darah lagi.
Yakin akan mendonor?
Sudah cepat, Pak.
Yang jelas, kalau ada masalah nanti.
Maaf Pak Jody.
Saya mau menginformasikan.
Sepertinya donor darah untuk Keke sudah cukup.
Karena Dokter Orlando memutuskan untuk mendonorkan juga.
Terima kasih banyak, Dok.
Karena dokter telah mendonorkan darah untuk Keke.
Terima kasih banyak.
Saya tidak tahu.
Harus berbuat apa lagi untuk membalas semua kebaikan dokter?
Saya sama sekali nggak berharap apa apa kok.
Melihat Keke kembali normal.
Saya sudah senang.
Ya, saya berharap.
Moga moga setelah transfusi ini.
Keke lebih baik lagi.
Makasih, dok.
Teman-teman, makasih ya.
Aku betul-betul berhutang nyawa sama kalian semua.
Terutama sama Alan dan temennya Kak Dika yang udah mau donor.
Sebenarnya ada satu orang lagi yang kakak harus ucapkan terima kasih.
Dokter Orlando juga menyumbangkan darahnya buat kamu.
Jujur saya lega banget.
Kondisi kamu sudah membaik.
Saya mau mengucapkan terima kasih, dokter.
Saya sangat beruntung dan senang banget punya dokter seperti Dokter Orlando.
Dokter orangnya baik, perhatian, dan mau berkorban.

Justru saya ke.
Yang beruntung punya pasien seperti kamu.
Yang punya semangat tinggi untuk sembuh.
Dan tidak mementingkan diri sendiri.
Jujur saya juga baru pertama kali mendapatkan pasien seperti kamu.
Terima kasih, Kak.
Karena ada hal yang penting yang harus saya sampaikan pagi ini.
Maaf sebelumnya, Profesor.
Apakah saya ada salah tindakan medis?
Kalau mengenai pekerjaan medis.
Dokter sama sekali tidak mempunyai kekurangan.
Karena dokter masih muda.
Akan ada banyak hal non medis.
Yang bisa menjadi batu sandungan karir dokter.
Saya sama sekali nggak mengerti maksud profesor di sini.
Saya bicara tentang Keke.
Katanya dokter memperlakukan Keke secara spesial.
Laporan yang masuk ke yayasan cukup panjang.
Lama-lama tindakan dokter.
Akan melanggar kode etik kedokteran.
Profesor, sebelumnya saya maaf kalau tentang ke.
Saya sama sekali tidak mengistimewakan Keke.
Semua pasien saya perlakukan sama.
Namun saya juga punya skala prioritas.
Mana yang lebih mendesak dan lebih tinggi resikonya.
Jika pertimbangan dokter memang seperti itu.
Saya merasa lega.
Karena saya mendengar dari mulut dokter sendiri.
Tapi harap dokter pikirkan lagi.
Apakah sebegitu mendesaknya?
Sampai dokter harus membiayai obat pasien.
Dan bahkan ikut donor darah.
Harap lebih hati-hati dalam bertindak.
Jangan sampai mengikuti emosi dan kata hati.
Adalah dokter muda andalan saya di rumah sakit ini.
Terima kasih, Profesor.
Nanti biar aku sendiri aja yang masuk.
Ayah tunggu di kantin aja.
Sebaiknya apa yang kita dengar tentang
Dokter Orlando nggak perlu tahu ya.
Kalau kita mendengar semuanya tadi.
Selain pinggang dan kaki, kamu ada keluhan
Pegangan kaki, dokter.
Iya, selain kaki dan pinggang maksud saya.
Kamu ada keluhan lain?
Kamu kenapa? Kamu lagi mikirin apa, Kak?
Kalau kamu ada masalah, kamu cerita aja sama saya.
Kali aja saya bisa bantu.
Dokter sangat baik dan tulus.
Selama ini penyakit saya udah cukup bikin dokter repot.
Saya nggak tega kalau masalah tadi menambah beban buat dokter.
Gak ada apa-apa kok, dokter.
Enggak apa-apa kok.
Ini kamu kalau bengkak, kamu kompres saja.
Dan kamu juga harus banyak istirahat.
Supaya kaki kamu nggak bengkak lagi. Yuk, ya. Au. Au. Mbak, Mbak kenapa, Mbak? Kuping aku sakit banget, Mbak Ina. Tadi kayak ketarik gitu.